Setidaknya ada empat alasan yang dijadikan dasar penolakan impor KRL bekas.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Dan jika berada di angka 0 atau di bawah.
Lakukanlah yang terbaik oleh pemerintah untuk jangka 1 dan 1,5 bulan ini.
Actually true is that are these actually
Ya kan, misalnya banyak orang Indonesia ya.
Dan kompleksitas persoalan menimbulkan kriminalitas.
Meski sebentar lagi akan lulus menjadi sarjana.
Dan insya Allah target itu bisa kita raih di tahun 2022 ini.
Agar menginspirasi generasi muda di tanah air.
Kemarin di media sosial pernah ada yang
Ya, pertama tentu saya ikut prihatin ya karena putusan DKPP yang menyatakan penyelenggara pemilu itu mengalami problem etik.
Bambu selain sebagai bahan aneka kerajinan yang mendatangkan rupiah,
Beliau menyampaikan bahwa iya langsung mulai dikurangi importnya.
Sebuah orkestrasi itu konduktornya.
Lantaran belum adanya korban beresiko tinggi dan masih dapat tertangani.
jika penumpang tidak bisa berjalan maka mereka harus berjalan dengan kemampuan yang lebih kuat
Jadi fokus aja sama apa yang bisa kita kontrol.
Hanya nanti untuk yang frozen, freezer, kita memang perlu bekerjasama dengan private.
Saat ini salah satu gaya arsitektur dan desain interior yang banyak menyita perhatian adalah gaya Japandi.
Ini nih yang paling ekstrim, jalur merah.
Benar-benar tanpa sengat sama sekali.
Kita pengen pacaran aja sampai tua deh.
Jadi untuk membuka pada saat penerbangan butuh usaha yang lebih besar dibandingkan ketika membuka di darat.
Tidak bisa singkat waktunya.
Tapi emang berarti sebelumnya, sebelum angkatan Kak Arif masuk yang ada jalur prestasi beasiswa basket itu, sebelumnya berarti nggak ada sama sekali ya Kak ya?
Putri Demas, Yoga Aris Pratama, Jakarta.
Sambil dia juga membentuk kubah lava.
Banjir ini berkurang selama 5 tahun.
Dan yang kita bisa rasakan dan juga kita dalam ini bulan ya peak season.
Rasanya seger, ada rasa jeruknya, ada rasa sukunnya.